Jumlah korban tewas dalam peristiwa penembakan di sekolah menengah atas di Florida, Amerika Serikat sejauh ini telah mencapai 17 orang.
Pelaku diketahui berusia 18 tahun dan telah ditangkap kepolisian setempat.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di sana, sudah ada rekan kami, reporter VOA Virginia Gunawan di Washington, Amerika Serikat.
Virgi, selamat pagi waktu Indonesia. Ini bagaimana keadaan terakhir di lokasi penembakan?
Bisa Anda gambarkan dan apakah sudah diketahui identitas dari pelaku penembakan ini, Virgi?
Ya, seperti yang tadi sudah Anda sampaikan, Fani, 17 orang tewas dalam penembakan ini sedikitnya.
Beberapa masih diperiksa di rumah sakit dan masih belum diketahui kondisi mereka.
Dan untuk pelakunya sendiri seperti yang tadi sudah disampaikan, sudah ditangkap, sudah ditahan.
Beberapa siswa sudah berspekulasi siapa yang menjadi tersangka atau pelaku dari penembakan ini. Mereka.
Dan dilansir oleh pihak berwenang juga mengatakan
Bahwa pelaku dulunya adalah siswa dari sekolah menengah atas tersebut.
Namun dikeluarkan karena alasan sanksi atau tidak mengikuti tata tertib sekolah.
Nah, ini yang menjadi kunci untuk mencari motif dari pelaku penembakan tersebut.
Memang tidak diberitahu siapa identitas lengkapnya.
Namun seperti tadi yang sudah saya sampaikan bahwa beberapa siswa sudah bisa menebak siapa yang dikira-kira oleh.
Siswa sekolah tinggi tersebut yang menjadi pelaku dari penembakan tersebut.
Saat ini sweeping yang dilakukan di sekolah sudah selesai dilakukan.
Dan tadi 12 orang ditemukan meninggal di dalam sekolah.
Dan 5 orang lainnya ditemukan tewas tertembak di luar sekolah.
Penembakan ini memang berlangsung di dalam dan di luar sekolah.
Dan ini yang mengakibatkan jumlah korban tewas jauh lebih tinggi dibandingkan.
Merugikan penembakan-penembakan yang lain. Fani.
Virgi, ini bagaimanakah kejadian ini ditanggapi oleh warga Amerika Serikat?
Dan juga apakah sudah ada pernyataan dari sekolah terkait insiden ini?
Dari Dewan Sekolah atau Dewan Pendidikan setempat sudah menyatakan.
Memberikan pernyataan bahwa siswa-siswa dari sekolah tersebut di shutdown atau di lockdown atau ditutup.
Dan orang tua diharapkan untuk menjemput anak-anak.
Di lokasi yang lebih aman untuk melakukan penjemputan.
Itu yang pertama.
Kedua, Presiden Trump telah memberikan tweetnya sekitar 3 jam yang lalu.
Menyatakan doa dan duka citanya kepada keluarga dari korban.
Serta dia menyatakan bahwa tidak ada anak maupun guru atau siapa pun yang merasa tidak aman di sekolah-sekolah di Amerika.
Tentu ini akan kembali menjadi sebuah komoditas politik.
Di mana isu kepemilikan senjata.
Di Amerika Serikat itu memang selalu jadi isu politik yang selalu diangkat oleh kedua belah pihak.
Baik yang pro kepemilikan senjata maupun yang menolak kepemilikan senjata.
Masalahnya di Florida, kepemilikan senjata itu dibebaskan.
Dan yang menjadi masalah di sini adalah ketika seorang yang berusia 18 atau 19 tahun seperti si pelaku.
Itu punya kemampuan bisa membeli atau bisa memiliki senjata di daerah atau di tempat.
Di mana sebenarnya usia kepemilikan senjata itu dibatasi pada usia 21 tahun.
Tentu peristiwa ini akan membuat semakin debat antara kepemilikan senjata ini semakin meruncing ya.
Namun seperti yang tadi saya sampaikan, peristiwa ini masih cair dan peristiwa ini masih terus ada perkembangan lebih lanjut.
Dan kami dari VOA Indonesia akan terus melaporkannya untuk pemirsa CNN Indonesia. Ya.
Baik, ya tentunya hal yang sama-sama kita.
Pertanyakan adalah memang seperti yang Anda sampaikan.
Kenapa anak usia 18 tahun bisa memiliki senjata?
Dan terima kasih Virginia Gunawan yang melaporkan langsung dari Washington.
Nanti kita akan kembali lagi ke Anda untuk mengetahui bagaimanakah penelusuran lanjutan terkait peristiwa ini.